Kita ke kasus lainnya, Meliana terpidana kasus penistaan agama di Kota Tanjung Balai, Sumatera Utara, mengajukan banding ke Pengadilan Tinggi Sumatera Utara.
Sebelumnya, Meliana dijatuhi hukuman 18 bulan penjara oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Medan pada Rabu 22 Agustus.
Meliana dijenguk tim penasehat hukumnya di Rumah Tahanan Wanita Tanjung Gusta, Medan, Kamis 23 Agustus.
Terpidana kasus penistaan agama ini akan mengajukan banding atas putusan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Medan yang memvonisnya bersalah melanggar pasal 156 huruf A Kitab Undang-Undang Hukum Pidana dan menghukumnya 1 tahun 6 bulan penjara.
Penasehat hukum Meliana, keputusan hakim tidak tepat dan menilai fakta-fakta hukum di persidangan tidak dapat menunjukkan perkataan di muka umum dan dengan sengaja yang menodai agama.
Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara belum menentukan sikap selanjutnya.
Sejauh ini pihak Kejati menilai vonis yang dijatuhkan Pengadilan Negeri Medan sudah sesuai dan sama dengan tuntutan jaksa penuntut umum.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia Sumatera Utara tidak ingin mencampuri kasus Meliana, warga Tanjung Balai yang dinyatakan bersalah menghina agama dan divonis 18 bulan penjara.
MUI Sumatera Utara mengembalikan permasalahan ini pada proses hukum.
Sekretaris Majelis Ulama Indonesia Sumatera Utara, Ardiansyah mengatakan tidak mempersoalkan hukuman yang dijatuhkan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Medan terhadap Meiliana yang sudah ditetapkan oleh MUI dan para ahli melalui fatwa melakukan penodaan dan penistaan agama Islam.
Dirinya pun berharap agar kasus tersebut tidak terulang kembali.
Vonis untuk Meliana diketok pada 21 Agustus oleh
Ketua Majelis Hakim Pengadilan Negeri Medan, Wahyu Prasetyo Wibowo, dan menyatakan Meliana terbukti melakukan penodaan dan penistaan agama Islam.
Dari awal sudah berkomitmen untuk mengawal kasus ini dan Komisi Fatwa MUI Provinsi Sumatera Utara sudah bersidang dengan mengundang para ahli dan sudah pula mengeluarkan fatwa tentang kasus Meliana ini.
Dengan mengatakan bahwa Meliana telah melakukan penistaan dan penodaan terhadap agama Islam.

Ketua dari Setara Institut Bonar Tigor.
Baik, Bang Bonar, ini melihat kasus vonis Meliana ya, 18 bulan.
Saya yakin tentu Setara Institute punya pendapat tersendiri.
Apa yang Setara Institute tangkap ya atau potret dari vonis 18 bulan kasus penodaan agama terhadap Meliana ini?
Ya, pertama kita harus melihat duduk perkaranya secara proporsional ya.
Apa yang dilakukan oleh Ibu Meliana ini kan adalah sebuah komplain.
Yang sebetulnya wajar saja.
Mungkin pada saat itu dia dalam keadaan yang mungkin dalam sakit atau dalam kondisi yang tidak enak badan.
Mendengar suara azan yang bagi dia mungkin saat itu terlalu keras.
Sehingga dia kemudian membicarakannya itu dengan tetangganya.
Dan apa yang dikomplain itu kan seharusnya bisa didialogkan dengan terbuka begitu ya, dengan baik gitu ya.
Tetapi kemudian muncul.
Kemudian muncul hoax ya.
Berita-berita bohong yang mengatakan bahwa ibu itu menyerang.
Ibu itu meminta supaya ajan dihilangkan dan sebagainya.
Dan akhirnya beberapa orang datang ke rumahnya.
Kemudian terjadi sedikit adu mulut.
Tapi akibatnya kemudian terjadi pembakaran, terjadi kerusuhan dan sebagainya.
Seharusnya dengan ada duduk perkara itu kita bisa melihat bahwa siapa sesungguhnya yang harus.
Yang mengirim dia melakukan perbuatan itu.
Ibu Meliana itu juga tidak bisa dikategorikan perbuatan itu sebagai perbuatan menista agama.
Saya pikir clear keterangan saksi ahli yang dinyatakan di pengadilan ya.
Saudara Rumadi Ahmad.
Kita juga bisa ketahui juga pendapatnya Ketua PBNU Pak Said Agil tentang masalah itu.
Jadi apa yang menimpa Ibu Mulyana ini sebuah bentuk ketidakadilan begitu.
Dia dijadikan kambing hitam sebagai pencetus sebuah kerusuhan.
Tapi sesungguhnya yang harus dilakukannya adalah mencari siapa orang yang kemudian melakukan provokasi.
Menyebarkan kebencian dan melakukan berita bohong.
Artinya bahwa kemudian kasus ini sampai ke ranah hukum dan sudah diputus bersalah.
Anda melihat ini karena ada tekanan massakah atau memang murni ada kasus hukum kembali lagi yang dilanggar oleh Ibu Meliana?
Tidak ada kasus hukum.
Yang ada terjadi adalah seperti biasa, aparat dalam hal ini di bawah tekanan massa.
Pihak penegak hukum juga dalam berkali-kali dalam kasus penodaan agama selalu tunduk kepada tekanan massa.
Jadi ini yang kami cemaskan dan kami kritik sejak lama.
Bahwa undang-undang penodaan agama ini kemudian selalu dijadikan dalih dan selalu dipakai.
Alat bagi kelompok-kelompok tertentu untuk kemudian melakukan diskriminasi dan melakukan tekanan pada kelompok-kelompok yang lemah.
Di sisi yang lain ya, kemudian akhirnya kita juga ingat bahwa orang orang yang lain yang merusak wihara, membakar dan sebagainya.
Divonis jauh lebih ringan sebenarnya ya.
Hanya sekitar 1 sampai dengan 2 bulan sejumlah nama.
Lagi-lagi ini adalah sebuah potret, Anda melihat ketidakadilan dalam kasus ini atau seperti apa?
Ya tentu saja.
Mereka yang berbuat hukum harus diproses, harus dijatuhi hukuman yang setimpal.
Mereka sebagai pelaku tentu saja sudah mendapatkan hukumannya.
Soal berat atau ringan itu kan memang tergantung kepada hakim itu sendiri ya.
Tapi untuk kasus Ibu Meliana, saya katakan bahwa tidak ada kasus yang bisa atau patut untuk menjadikan dia ke meja hukum atau proses hukum.
Karena apa yang dilakukan itu hanya komplain seorang.
Ibu yang wajar.
Dan seharusnya Anda tentu ingat misalnya dulu ada kasus seorang warga negara Perancis.
Yang mengkomplain ketika ada sebuah musola yang melakukan salawat.
Jadi dia mendengarnya kemudian merasa terganggu.
Dia komplain tapi akhirnya kemudian terjadilah.
Dialog, akhirnya kedua belah pihak bisa saling menerima dan meminta maaf kedua belah pihak.
Kenapa nggak langkah langkah itu yang dilakukan?
Jadi berarti itu tadi seharusnya aparat hukum sejak awal.
Harus lebih mendeteksi siapa sebenarnya yang menjadi pelaku utamanya.
Nah, provokator sesungguhnya tidak pernah bisa dicari oleh aparat polisi dalam hal ini.
Oke baik, Bang Bona terakhir.
Artinya bahwa pasal ini tetap ada itu adalah satu hal yang kemudian mungkin terus dikritik ya oleh Setara Institut.
Tapi ke depan ini harus seperti apa artinya umat beragama kita di tengah perbedaan.
Dan juga nilai nilai toleransi yang seharusnya tetap dijaga.
Tapi kemudian kita dihadapkan dengan kasus kasus seperti ini.
Yang tadi Anda katakan ini sebenarnya bisa sebuah bentuk diskriminasi ya oleh sekelompok orang dengan menggunakan pasal ini.
Ya, pertama kan kita harus paham bahwa toleransi itu kan dari kata toler.
Yang berarti adalah menahan diri.
Dan kedua adalah mencoba memahami, berempati kepada posisi orang yang berbeda.
Dan ketiga adalah.
Melihat orang yang berbeda itu equal.
Setara dengan kita sendiri.
Ini prinsip-prinsip dasar yang harus kita pegang dalam menjaga kehidupan beragama.
Kalau sejak awal kita sudah prejudice.
Bahkan kemudian menganggap orang yang berbeda keyakinan, berbeda percaya itu adalah lebih buruk dari kita.
Ketegangan akan selalu ada.
Dan kita harus tahu bahwa Indonesia ini kan masyarakat plural.
Hal-hal semacam ini harus ditanamkan oleh para pemuka agama, tokoh-tokoh masyarakat.
Dan lebih lagi adalah aparat pemerintah.
Jangan menggunakan hukum hanya untuk melayani dan takut pada tekanan massa.
Kita akan tunggu seperti apa nanti Bang Bonar proses hukumnya.
Karena tim kuasa hukum dari Ibu Meliana berencana untuk mengajukan banding ya.
Kalau tidak salah kita tunggu.
Seperti apa nanti hasil hukumnya.
Terima kasih, Bang Bonar.
Wakil Ketua dari Setara Institute.
Memberikan tanggapannya terkait kasus hukuman bui yang bagi Meliana.
Karena mengeluhkan volume azan yang terlalu keras.
Tanggapan Menteri Agama hanya menjelaskan penerapan undang-undang yang digunakan di pengadilan.
Dalam cuitannya melalui akun Twitter,
Lukman memberikan pendapat dengan mengacu pada
Undang-Undang 1 garis miring PNPS garis miring 1965 tentang
Dan atau penodaan agama.
Lukman menambahkan penerapan ayat 156A tersebut tidak bisa berdiri sendiri.
Dan harus dikaitkan dengan konteks pasal tersebut.
Sebelumnya, Pengadilan Negeri Medan, Sumatera Utara menjatuhkan hukuman 18 bulan penjara.
Ia dianggap melakukan penistaan agama. Sementara itu, Ketua PBNU Bidang Hukum, HAM dan Perundang-undangan Robikin M. Has menyatakan suara azan terlalu keras bukan penistaan agama. Ia menilai pasal 156 dan 156A KUHP tidak dijadikan pasal karet oleh penegak hukum. Sementara itu, Ketua Umum PP Muhammadiyah Haedar Nashir mengatakan pihaknya menghormati
Memupuk sikap toleransi antar sesama.
Inilah pernyataan dari Ketua PBNU bidang Hukum, HAM, dan juga Perundang-undangan.
Yang kurang lebih ia mengatakan ia tidak melihat ungkapan suara azan terlalu keras.
Sebagai ekspresi kebencian atau sikap permusuhan terhadap golongan atau agama tertentu.
Pendapat seperti itu sewajarnya kita tempatkan sebagai kritik konstruktif.
Dalam kehidupan masyarakat yang plural.
Sementara itu kalau kita melihat pernyataan dari Haidar Nasir, Ketua Umum PP Muhammadiyah.
Ia mengatakan kita karena sudah masuk ranah hukum.
Sudahlah apa yang jadi ranah hukum jadi wilayah hukum.
Yang di wilayah agama itu pesan kami itu tadi.
Jangan semua dimensinya dimensi hukum, dimensi hitam putih.
Tapi juga dimensi toleransi dari semua pihak.
Baik dari umat beragama ataupun masyarakat.